Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi pemirsa CNN Indonesia.
Semoga senantiasa sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya ada Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam Sehat ya Ustadz ya.
alhamdulillah sehat walafiat
Baik pemirsa, hari ini kita akan membahas tema yang sangat menarik.
Favorit saya Ustadz ini salah satunya.
Adalah bagaimana tentang keajaiban sedekah di kehidupan kita sehari-hari.
Nah, pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Ustadz, kalau kita bicara sedekah.
Banyak di antara kita yang sudah paham kita harus bersedekah.
Karena merupakan salah satu amalan yang nilai pahalanya luar biasa.
Tapi sebenarnya kalau kita bicara tentang definisi sedekah.
Dalam Islam itu seperti apa, Ustadz?
Sedekah itu kan diambil dari asal katanya itu sodako.
Artinya sesuatu yang benar gitu ya.
Maka kebenaran yang dilakukan itu namanya sedekah.
Salah satunya adalah.
Satu kebaikan yang kita berikan kepada orang lain.

Untuk mendapatkan ridhonya Allah itu sedekah.
Jadi sedekah itu tidak terbatas pada harta.
Tidak terbatas pada materi.
Tapi semua kebaikan yang kita lakukan.
Dan kita berikan kepada orang lain.
Bisa bernilai sedekah.
Dengan niatnya hanya mendapatkan ridhonya Allah.
Ada duri di tengah jalan.
Pahalanya pahala sedekah. Sedekah.
Ada sampah yang berserakan.
Kita tempatkan pada tempatnya.
Itu juga sedekah.
Jadi setiap kebaikan yang kita berikan.
Itu bisa bernilai sedekah.
Asalkan niatnya untuk mendapatkan ridhonya Allah.
Ustadz, tapi biasanya begini.
Kadang-kadang kita hidup ini kan ada si kaya.
Kadang-kadang si miskin suka begini begitu.
Karena dengan hartanya yang berlimpah.
Dia bisa bersedekah.
Padahal sebenarnya kan.
Bukan berarti si miskin tidak bisa mendapatkan pahala sedekah ya Ustadz ya? Iya.
Bagaimana dengan konsep seperti ini, Ustaz?
Maha baiknya Allah ya.
Sedekah itu tidak dibatasi pada urusan harta.
Ada orang yang dilebihkan ilmunya.
Maka dia bisa bersedekah dengan ilmunya.
Ada orang yang diberikan kelebihan pada tenaganya.
Maka dia bisa membantu orang lain dengan tenaganya.
Itu juga sedekah.
Ada orang yang diberikan, dilebihkan hartanya.
Maka dia bersedekah dengan hartanya.
Walaupun mungkin nanti ada istilahnya yang lebih khusus.
Kalau infak itu sesuatu yang kita berikan.
Yang sifatnya materi.
Sifatnya harta, sifatnya uang.
Maka jangan pernah putus asa.
Bagi kita yang boleh jadi nggak dilebihkan urusan hartanya.
Jangan putus asa.
Karena kita masih bisa mendapatkan pahala sedekah dengan apa pun yang Allah berikan dalam kehidupan kita.
Harta yang paling kecil apa?
Senyummu di wajah saudaramu itu sodakoh.
Tabassumuka fi wajhi akhika sodaqah.
Maka sedekahlah dengan apa pun yang bisa kita berikan kepada orang lain.
Dan itu akan mendatangkan pahala yang baik untuk kita semua.
Bahkan saya sempat mendengar sedekahlah dengan sebiji kurma.
Itu juga hal yang kecil saja kita bisa mendapatkan pahala sedekah ya.
Dan kita harus yakin ya bahwa setiap sedekah sekecil apa pun.
Jika diniatkan untuk Allah Subhanahu wa taala, boleh jadi tadi tuh.
Sebiji kurma tadi itulah yang menyelamatkan kita nanti di hari kiamat.
Maka kalau bicara the power of sedekah itu Masya Allah.
Ya, nggak ada henti-hentinya kita akan bicarakan ini.
Karena boleh jadi apa yang hari ini kita dapatkan dalam hidup.
Salah satunya karena dipancing oleh sedekah kita.
Maka ada filosofi hidup namanya terima kasih.
Apa itu artinya?
Seberapa banyak yang ingin kita terima tergantung yang kita kasih.
Makin banyak yang kita kasih, makin banyak yang kita terima.
Tidak akan.
justru makin banyak yang kita keluarkan
Harta yang disedekahkan.
Justru makin banyak yang kita keluarkan.
Makin banyak yang kita berikan.
Maka makin banyak yang bisa kita dapatkan.
Maka wajar kalau sedekah itu melipat gandakan pahala kebaikan untuk kita.
Jadi konsep sedekah dalam Islam itu justru memperbanyak harta.
Membersihkan juga ya Ustadz.
Bukan malah mengurangi sebenarnya.
Maka konsepnya kalau ada satu dikurang satu nih.
Kan jadi nol.
Sebenarnya bukan jadi
Kalau kita lipat gandakan 10.
Berarti satu dikurang satu jadi 11 sebenarnya.
Kalau yang menggunakan 10 kali lipat.
Belum lagi ada ayat yang menyebutkan.
Dan setiap kali lipatnya ada tangkainya, ada batangnya, ada bijinya.
Itu bisa melipat gandakan pahala kebaikan dalam kehidupan kita.
Allah ya Rob.
Maka kalau kita dikasih kesempatan untuk bersedekah.
Karena banyak orang yang sudah kembali kepada Allah.
Mereka minta dihidupkan kembali.
Seandainya aku bisa hidup kembali.
Aku ingin bersodakoh.
Dan aku ingin menjadi orang yang soleh.
Kenapa yang dia minta sodakoh?
Karena ternyata sedekahlah yang melapangkan kuburnya.
Sedekahlah yang menyinari cahaya kuburnya.
Sedekahlah yang meringankan hisab kuburnya.
Dan sedekahlah yang membuat dia mendapatkan kemuliaan di alam kuburnya.
Seandainya manusia tahu kekuatan sodakohnya.
Maka dia akan memilih hidupnya untuk menjadi orang yang ahli.
Sodako.
Tapi ini kadang-kadang kita tuh suka dilema ya.
Kita misalnya punya uang.
Tapi ada orang lain yang membutuhkan.
Rasanya kok berat sekali mengeluarkan gitu ya.
Sebenarnya kalau dalam kondisi seperti itu.
Apa yang seharusnya kita lakukan, Ustaz?
Kita yakin saja kita keluarkan. Iya.
Memang keyakinan kita itu menentukan seberapa kuat kita bersedekah.
Dan kalau mau mendapatkan pahala yang terbaik.
Maka sedekahlah dengan yang terbaik.
Allah Subhanahu wa taala sampaikan.
Belum disebut kebaikan yang sempurna.
Sampai orang itu memberikan yang terbaik.
Jadi kalau kita dikasih kesempatan ya.
Untuk memberikan yang terbaik.
Maka berikan yang terbaik.
Karena boleh jadi dengan apa yang kita berikan itu.
Akan mendapatkan pahala juga yang terbaik.
Sesuai lah ya.
Apa yang kita keluarkan.
Maka itu yang kita dapatkan.
Maka tinggal bicara yakinnya aja.
Yakinnya bukan ke orang.
Tapi ke Allah.
Kalau yakinnya ke Allah.
Ketika kita bersedekah.
Maka yakin juga di saat itu Allah akan berikan balasan kepada kita.
Jadi yakin ketika kita mengeluarkan.
Allah akan ganti, Allah akan ganti. Allah.
Dan yang bisa menguatkan itu salah satunya.
Kita harus banyak ingat apa keutamaan sedekah.
Nanti kita akan bahas ya lebih detail gitu.
Tapi Ustadz, boleh nggak sih kadang-kadang tuh kita.
Kalau sekarang kan di era digital,
Banyak juga kita melihat selebgram gitu ya.
Yang ngasih sedekah secara terang-terangan.
Kasih ini, kasih dengan nominal yang luar biasa begitu.
Sebenarnya dalam Islam boleh ya?
Secara terang-terangan memberikan sedekah kepada orang lain.
Sedekah itu boleh terang-terangan.
Yang tidak boleh terang-terangan tidak sedekah.
Itu lebih parah lagi.
Sembunyi-sembunyi tidak sedekah.
Jadi mau terang-terangan tapi niatkan jadi motivasi bagi orang lain.
Boleh jadi ketika kita bersedekah.
Ada orang yang termotivasi dengan apa yang kita hadirkan.
Jadi dakwah juga bagi mereka.
Tapi juga yang menyembunyikan sedekahnya juga bagus.
Barangkali dia ingin melembutkan hati.
Khawatirnya ada ria.
Khawatirnya tidak ikhlas.
Jadi mau terang-terangan.
Yang tidak baik.
Terang-terangan tidak sedekah.
Atau sembunyi-sembunyi tidak sedekah.
Yang paling penting adalah bagaimana kita meluruskan niat ya.
Sedekah ini untuk apa?
Nanti kita akan bahas lebih lanjut, Ustadz.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kita akan masih membahas terkait bagaimana keajaiban sedekah ini.
Tentunya sesaat lagi setelah jeda berikut.
Pemirsa, Anda masih bersama kami dalam program Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Keajaiban Sedekah.
Ustadz, kita lanjutkan perbincangan kita.
Tadi Ustadz sempat membahas bahwa keutamaan atau faedah dari sedekah itu Masya Allah.
Kita bisa elaborasi satu-satu ya Ustadz.
Kalau dibahas banyak banget. Tapi bolehlah kita.
Satu, sedekah itu melipat gandakan rezeki.
Jadi jangan pernah berpikir saat kita bersedekah mengurangi rezeki.
Justru sedekah itu akan menambah rezeki kita.
Semakin banyak yang kita keluarkan, semakin ditambah apa yang kita dapatkan.
Yang kedua, sedekah itu akan menghapuskan dosa.
Nabi menyampaikan sedekah itu bisa menghapuskan kesalahan.
Air memadamkan api.
Jadi kita yang merasa bahwa kan dosa kita banyak ya.
Mila, kesalahan kita banyak.
Nah, salah satu untuk membuat dosa ini perlahan tapi pasti Allah hapuskan dalam diri kita.
Amalan yang bisa kita persembahkan adalah sedekah.
Yang ketiga, sedekah juga bisa menjaga kita dari musibah.
Menyelamatkan kita dari sesuatu yang tidak baik.
Untuk kita.
Maka yakinkan di hati setiap kita sedekah akan banyak kebaikan-kebaikan yang Allah datangkan.
Salah satunya Allah menjaga kita dari sesuatu yang tidak baik untuk kita.
Dan yang keempat, sedekah itu mengundang pertolongan Allah.
Allah akan menolong hambanya ketika hambanya menolong saudaranya.
Empat, sedekah melipat gandakan rezeki.
Sedekah menghapuskan dosa.
Sedekah menjaga kita dari musibah.
Dan yang keempat, sedekah mengundang pertolongan Allah SWT.
Bahkan barang siapa yang memudahkan urusan manusia di dunia.
Maka nanti di hari kiamat Allah akan mudahkan urusannya.
Barang siapa yang melapangkan kesempitan manusia di dunia.
Maka nanti Allah akan lapangkan urusannya di hari kiamat.
Mbak Mila, kita dengan izin Allah hari ini diberikan banyak kebaikan.
Boleh jadi salah satu sebabnya karena ada kebaikan yang pernah kita berikan kepada orang lain.
Mohon maaf, mungkin karena ada orang miskin yang pernah kita kasih bantuan.
Mungkin karena ada orang sempit yang pernah kita lapangkan.
Mungkin karena ada orang susah yang pernah kita mudahkan.
Boleh jadi amalan itu yang.
Mengundang datangnya kebaikan dalam hidup kita.
Maka jangan pernah takut dengan sedekah yang diberikan.
Betul, mengundang pertolongan Allah.
Dan saya rasa setiap dari kita yang pernah melakukan sedekah.
Sudah merasakan keajaiban kecil dari sedekah ya Ustadz ya.
Dan biasanya orang kalau sudah merasakan keajaibannya itu, dia akan semakin semangat.
Nagih. Apalagi memang ada di antara momen-momen sedekah yang sangat luar biasa.
Sedekah kepada orang yang sangat membutuhkan.
Contoh ya, ini contoh kecil tapi menurut saya dampaknya luar biasa.
Mbak Mila pernah nggak naik mobil terus masuk ke pintu tol?
Ada saudara kita yang kehabisan.
Saya korban Ustadz sebenarnya.
Ini kehabisan nih.
betul pernah pernah
Itu kan ini ada dua nih, ada dua pilihan.
Antara kita mundur ganti pintu yang lain.
Atau kita turunkan, kita kasih.
Ke mereka.
Menurut saya itu di antara apa ya, di antara bentuk sedekah yang datang di saat yang tepat.
Karena orang itu lagi butuh, ya kan? Dan kita datang.
Maka itu pahalanya itu luar biasa.
Karena kita memberi di saat mereka sedang-sedang membutuhkan.
Atau yang kedua, kita bersedekah atas apa yang kita cintai.
Itu berat ya ujian.
Mengeluarkan sesuatu yang kita cintai betul, Ustaz.
Jadi sedekah karena orang benar-benar membutuhkan.
Dan yang kedua, sedekah terhadap sesuatu yang kita ini sangat cintai.
Tapi kita yakin untuk diberikan kepada orang lain.
Baru itu luar biasa.
Tapi betul Ustadz, pengalaman saya ini.
Jadi betul pada saat ngetap di tol habis.
Gak ada orang yang bantu, tiba-tiba datanglah dari line yang berbeda.
Ada orang, silahkan Ibu pakai.
Dalam hati Allah mudahkan rizkinya.
Jadi doa-doa seperti ini akan justru mengalir kepada yang memberi sedekah ya Ustadz ya.
Makanya juga nanti ada di antara sedekah-sedekah atau infak.
Yang bisa kita hadirkan di waktu tertentu.
Contoh sedekah subuh, ya infak di pagi hari.
Sedekah subuh atau infak di pagi hari itu mengundang doa malaikat.
Tusbihul ibadu illa malakan yanzilani. Tidak ada satu hari yang datang kepada seorang hamba.
Kecuali di setiap pagi ada dua malaikat yang turun ke muka bumi.
Apa yang malaikat itu lakukan?
Ternyata masing-masing malaikat itu berdoa kepada Allah.
Sekarang Mbak Mila, kalau yang doa malaikat pasti diijabah atau tidak?
Malaikat yang pertama, apa doanya?
Ya Allah, berikanlah kepada orang yang berinfak apa?
Ganti yang lebih baik dari apa yang dia infakkan.
Dan malaikat yang kedua berdoa, apa doanya?
Allahumma a'ti mumsikan talafa.
Ya Allah, tolong berikan kepada orang yang pelit talafa.
Sesuatu yang tidak baik dalam hidupnya.
Maka infak pagi, sedekah subuh.
Kan guru kita suka bilang ya, sedekah di pagi hari, infak pagi.
Itu memang mengundang doanya malaikat.
Dan sebenarnya tidak boleh menunda-nunda ya Ustadz.
Jika ada sedikit terbersit dalam hati kita mau sedekah.
Tapi kalau masih ragu, mendingan dikeluarkan aja, Ustaz.
Iya, karena biasanya nanti akan ada jalannya sendiri dia akan keluar gitu.
Jadi kalau kita udah niat untuk sedekah, niat untuk infak, bismillah keluarkan.
Karena kalau nggak dikeluarkan pasti akan keluar dengan caranya sendiri.
Nah, ini yang harus menjadikan kita untuk lebih yakin.
Kembali kepada poin tadi, jangan pernah takut untuk bersedekah.
Jangan pernah takut untuk terus berbuat kebaikan.
Walaupun kadang-kadang kebaikan kita gak dihargai oleh orang lain.
tapi kan bukan itu ya sebenarnya
Bukan itu tujuannya.
Sedekah kita, kebaikan kita.
Hanya kita berharap penilaian dan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ustadz, tapi misalnya kita bersedekah karena kita punya nazar.
Atau kita bersedekah, ya Allah semoga Engkau mudahkan urusan kami.
Hamba pengen ini A, B, C.
Sebenarnya boleh ya Ustadz?
Itu kan disebut dengan bertawasul dengan amal soleh kita ya.
Kita menjadikan perantara sedekah kita untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan.
Tetapi tetap niatnya karena Allah.
Nah, jangan sampai begini.
Ketika kita sudah bersedekah, tapi keinginannya belum tercapai.
Jangan nyalahin sedekahnya.
Ya Allah, kan aku udah sedekah.
Kok kenapa aku dapatnya gak sesuai dengan yang diinginkan?
Tetap niatnya karena Allah.
Kalaupun kita menggunakan amal sedekah ini sebagai proposal istilahnya gitu ya.
Untuk meminta kepada Allah boleh.
Tapi kembali lagi.
Apa yang Allah berikan itu hak prerogatifnya Allah.
Jadi poinnya Pak Ustadz bahwa sedekah itu akan justru memudahkan banyak urusan kita.
Maka setiap kebaikan itu pasti mendatangkan kebaikan.
Kan pernah dengar nggak kisah tiga orang pemuda yang pernah apa namanya ya, yang pernah terkurung di sebuah gua.
Karena mereka sedang tertidur, tiba-tiba ada batu besar.
Sampai nutupin tuh pintu gua tersebut.
Dan semua masing-masing tuh mengatakan kalimat.
Kita gak bisa keluar dari gua ini kecuali Allah yang menolong kita.
Maka mereka bilang.
Sekarang gimana caranya kita minta pertolongan kepada Allah.
Sambil kita mengucapkan amalan apa yang pernah kita lakukan.
Sehingga bisa merayu Allah dan membuka pintu gua ini.
Minta yang pertama.
Aku punya orang tua.
Dan aku ini selama ini terus berbuat baik kepada orang tua.
aku punya kebiasaan
Aku punya kebiasaan setiap malam memberikan susu kepada orang tuaku.
Sampai satu saat aku pernah pergi ke sebuah daerah mencari kayu bakar.
Ketika aku menghadap orang tuaku.
Orang tuaku sudah tidur.
Maka apa yang aku lakukan?
Aku menunggu orang tuaku bangun sampai pagi.
Sambil aku memegang susu bagi ayah ibuku.
Kata orang ini.
Kalau seandainya amalan ini bisa membuka pintu gua ini ya Allah.
Aku mohon ya Allah.
Bukakanlah pintu gua ini.
Maka batu itu terangkat pelan-pelan.
Orang yang kedua.
Aku pernah mencintai seseorang wanita.
Dan dia menolak aku.
Tapi satu saat dia datang lagi kepadaku.
Maka aku berikan.
Tapi aku berikan syarat kepadanya.
Aku akan berikan uang ini asalkan kau tidur denganku.
Tapi apa yang terjadi?
Ketika perempuan itu sudah di depan mataku.
Aku pergi meninggalkannya.
Karena aku takut berzina dengan dirinya.
Kalau amalan ini adalah amalan terbaik dari diriku.
Maka angkatlah batu ini.
Sehingga pintu gua ini terbuka.
Maka terangkatlah batu itu.
Sampai ada orang terakhir.
Aku pernah mempekerjakan banyak orang.
Semua orang telah aku bayarkan gajinya.
Tapi ada satu orang yang belum aku bayarkan gajinya.
Malah gajinya itu aku gunakan untuk modal usahaku.
Orang itu datang ke tempat kita.
Dan apa yang terjadi?
Dari uang gaji yang ditunda tadi.
Sekarang sudah jadi peternakan.
Sudah jadi perusahaan.
Ambil saja semuanya.
Karena ini hasil daripada gajimu.
Yang belum aku berikan kepadamu.
Sampai dia minta.
Kalau amalan ini bisa mengangkat batu ini.
Apa yang terjadi?
Terangkatlah batu itu.
Maka jangan pernah menyepelekan sekecil apa pun.
Kebaikan yang kita berikan.
Keajaiban sedekah pemirsa.
Kita masih akan bahas.
Lebih jauh tentang keajaiban sedekah.
Nanti kita akan dengarkan juga.
Bagaimana kesimpulan dari Ustadz Hilman Fauzi?
Tapi jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Pemirsa CNN Indonesia, kita sudah sampai di penghujung program.
Gapai Kemuliaan. Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui
Sebagai penutup, seperti biasa Ustadz Hilman akan menyampaikan kesimpulan dan doa penutup. Saya Mladia Rahma undur diri. Terima kasih atas bersamaan Anda.
Insya Allah kita akan bertemu dalam program Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufik walhidayah.
Pemirsa CNN yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Keajaiban sedekah.
Sedekah itu adalah amalan yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sedekah adalah setiap kebaikan yang kita berikan kepada orang lain.
Yang niatnya untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka dalam sedekah yang kita hadirkan tentu akan mendapatkan pahala yang sangat luar biasa.
Sedekah itu bisa melipat gandakan pahala di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak akan pernah berkurang harta yang disodakohkan.
Tidak akan pernah berkurang.
Justru yang ada semakin kita bersedekah, semakin Allah lipat gandakan pahala terbaik untuk kita.
Yang kedua, sedekah bisa menghapuskan dosa.
Sebagaimana air yang bisa memadamkan api.
Oleh karena itu, jika kita merasa bahwa banyak kesalahan yang pernah kita perbuat.
Banyak dosa yang pernah kita lakukan. Maka salah satu penawarnya adalah dengan memperbanyak sodakoh.
Semakin banyak yang kita sodakah.
Maka semakin banyak juga ampunan yang Allah berikan untuk kita.
Yang ketiga, sedekah juga bisa menjaga kita dari bala musibah, dari bala bencana.
Yang kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dijauhkan dari bala bencana itu.
Yang keempat, sedekah juga bisa mengundang pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dalam hidup kita tentu ingin ditolong oleh Allah.
Karena tidak ada yang bisa menolong kita kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka ayo perbanyak sedekah dengan cara apa pun.
Kalau kita dilebihkan harta, maka sedekah dengan harta.
Kalau kita dilebihkan ilmu, sedekah dengan ilmu.
Kalau kita dilebihkan tenaga, maka sedekah dengan tenaga.
Sedekahlah dengan apa yang ada dalam diri kita.
Bahkan senyum pun bisa bernilai sedekah.
Sebagaimana Nabi menyampaikan.
Tabassumuka biwajhi akhika sodaqah.
Senyummu di wajah saudaramu adalah sodakoh.
Maka bersedekah dengan cara yang bisa kita lakukan.
Sekarang alhamdulillah ada sedekah online ya.
Kita bisa salurkan sedekah kita kepada platform.
Yang lebih mudah untuk bisa kita salurkan.
Sedekah kepada mereka yang membutuhkan.
Sedekah kepada mereka yang sangat mengharapkan bantuan dari kita.
Maka silakan hadirkan kebaikan itu.
Mulai hari ini juga kita pastikan.
Lihat sekeliling kita.
Lihat orang-orang yang bersama dengan kita.
Boleh jadi ada orang-orang terdekat dalam kehidupan kita.
Yang kita lupakan.
Padahal Allah lebihkan banyak kebaikan dalam hidup kita.
Setiap kebaikan sedekah yang kita hadirkan.
Di situlah kita akan mendapatkan balasan pahala kebaikan.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oleh karena itu, jadikan sedekah sebagai kebiasaan.
Jadikan sedekah sebagai kebutuhan.
Bukan hanya sekedar tuntutan.
Agar kita tidak terpaksa untuk mengeluarkan itu.
Kita harus membiasakan sedekah menjadi lifestyle kita.
Kita harus menjadikan sedekah sebagai bentuk kebutuhan kita.
Yang butuh sedekah itu.
Bukan hanya orang yang menerima sedekah.
Tapi justru kita yang mengeluarkan sedekah.
Karena di situlah amalan terbaik yang bisa kita dapatkan pahalanya.
Banyak orang yang telah wafat.
Minta dihidupkan kembali.
Ternyata mereka meminta untuk bisa bersedekah.
Dan menjadi orang yang soleh.
Semoga Allah lembutkan hati kita.
Menjadi pribadi yang gemar bersedekah.
Yang gemar memberikan kebaikan kepada orang lain.
Mari angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah lembutkan hati kita.
Dan Allah berikan kekuatan kita untuk menjadi ahli sedekah.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Lembutkan hati kami ya Allah untuk menjadi ahli sedekah.
Tenangkan perasaan kami ya Allah.
Untuk senantiasa memberi dan berbagi kepada orang yang membutuhkan.
Hanya Engkau yang memberikan rezeki kepada kami.
Dan hanya Engkau juga yang memberikan kekuatan kepada kami.
Untuk menjadi pribadi yang makin baik dalam kehidupan ini.
Jadikan sedekah kami adalah sedekah yang meringankan hisab kami.
Sedekah yang melapangkan alam kubur kami.
Sedekah yang mengantarkan kebaikan dalam hidup kami.
Wassalamun alal mursalin.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Yuk bersedekah, perbanyak sedekah.
Insya Allah kita akan mendapatkan kebahagiaan dalam hidup.
Mohon maaf lahir dan batin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.